Ke informasi selanjutnya, seorang pria di Jombang, Jawa Timur Rabu pagi ditemukan tewas mengenaskan di ladang tebu. Saat ditemukan, sekujur tubuhnya penuh luka bakar.
Warga Desa Keras, Kecamatan Diwek, Kabupaten Jombang, Jawa Timur, Rabu pagi digegerkan dengan penemuan sesosok mayat di tengah area persawahan desa setempat.
Mayat berjenis kelamin laki-laki ini ditemukan dengan kondisi sekujur tubuhnya hangus terbakar.
Korban kemudian diketahui bernama Saifullah, 62 tahun, warga setempat.
Jenazah korban pertama kali ditemukan oleh anaknya yang tengah mencari karena korban tidak pulang sejak Senin sore.
Sebelumnya korban berpamitan akan membakar daun lahan tebu usai dipanen.
Itu mencari, jadi sejak sore kan bakar gandum itu, bekas tebangan tebu, sampai pagi nggak mulai anaknya habis subuh mencari orang tuanya ke sawah. Tahu-tahu orang tuanya meninggal terbakar.
Kira-kira kenapa ini, Pak?
Terlalu panas mungkin kena asapnya itu, asapnya tidak kuat, mungkin jatuh terbakar mungkin.
Petugas kepolisian yang mendapatkan laporan langsung memasang garis polisi di sekitar lokasi penemuan jasad korban.
Petugas juga menemukan sabit dan sandal korban yang berada tidak jauh dari lokasi.
Petugas menduga korban terjebak dalam kobaran api.

lahan tebu usai dipanen
Apinya merembet atau menjalar ke tebu yang lain, mungkin dia panik, gugup sehingga mungkin bisa terjatuh.
Ataupun kebakar dalam situasi api yang begitu lumayan besar.
Insya Allah tidak ada karena dia ada niatan untuk membakar lahannya sendiri semua.
Usai dilakukan identifikasi, mayat korban langsung dibawa ke rumah duka.
Sementara ini petugas mengaku tidak menemukan adanya unsur kekerasan maupun penganiayaan.
Petugas mengimbau warga untuk tidak membakar lahan di musim kemarau.
Sutomora Harjo, Jombang, Jawa Timur.